Lebih dari 600 kios di Pasar Porong Baru, Kabupaten Sidoarjo, Selasa petang ludes terbakar.
Api yang terus membesar membuat puluhan pedagang panik.
Kebakaran diduga berasal dari korsleting listrik salah satu kios.
Beginilah suasana kepanikan para pedagang di Pasar Porong Baru saat menyelamatkan barang dagangannya.
Dari api yang membakar Pasar Porong Baru, Kecamatan Porong, Sidoarjo, Selasa petang.
Api dengan cepat menyebar karena banyak kios yang terbuat dari kayu dan juga hembusan angin yang cukup kencang.
Diperkirakan ada ratusan kios pedagang yang habis terbakar di dalam pasar.
Apalagi kedatangan petugas pemadam kebakaran ke lokasi juga terlambat hingga 2 jam.
Sehingga meski sudah dikerahkan 8 unit mobil pemadam kebakaran, api tetap sulit dijinakan karena sudah terlalu besar.
Tempat gerabah mungkin. Gerabah-gerabah itu. Itu dah ya, Mas. Pakaian juga? Iya, pakaian itu loh, Mas. Gerabah yang sebelah belakang di tengah.
Sampai seperti ini berapa jam nih?
Berapa jam dari jam 4-an, jam 4.
Para pedagang menduga penyebab terjadinya kebakaran ini adalah akibat konsleting listrik.
Sementara kerugian akibat kebakaran diperkirakan mencapai miliaran rupiah.
Duku Ardiansah, Sidoarjo.